Sorotan lain, pemerintah Kabupaten Kepulauan Sitaro perpanjang status masa tanggap darurat.
Pasca erupsi Gunung Api Ruang yang terjadi pada Selasa 30 April.
Status Gunung Ruang naik dari level siaga menjadi awas.
Erupsi yang kembali terjadi membuat pemerintah kembali menetapkan perpanjangan status tanggap darurat.
Dari 30 April hingga 14 Mei mendatang.
Warga di Pulau Tagulandang yang kini berada di posko pengungsian akan dievakuasi ke Pulau Siau.
Dengan menggunakan kapal KM Loho Raung.
Setidaknya ada 8 titik yang akan disediakan pemerintah untuk pengungsian warga dari Pulau Tagulandang.
Diimbau warga untuk tidak beraktivitas di radius 7 km dari puncak Gunung Ruang.
Daerah pengungsian, titik pengungsian utama ini tidak terdampak oleh lontaran batu pijar.
Akan tetapi pada erupsi kali ini itu terdampak lontaran batu pijar sehingga PVMBG menaikkan.
Atau memperluas radius dari puncak gunung yang harus dikosongkan oleh masyarakat menjadi 7 km.
Sementara itu, akibat erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro,
Bandara Internasional Samratulangi Manado ditutup sementara.
Waktu penutupan operasional bandara masih terus memperhatikan perkembangan erupsi Gunung Ruang.
Dampak penutupan operasional Bandara Samratulangi pada Selasa 30 April 2025.
Menyebabkan 18 penerbangan internasional ataupun domestik ditunda.
Dari dikeluarkannya NOTAM yang kedua.
Hari ini sampai dengan pukul 12 siang besok.
Ada 38 pesawat yang masih kita bisa informasikan sampai pada pukul 22 lebih 45 menit.
Dengan total yang terdampak sampai jam segitu adalah sebanyak 3.842 penumpang.